kamu belum mandi
ck belum mandi ngapain emang sih
kan bursa lama ulang tahun hari ini ayo cepetan mandi

Di mana kamu, duhai matahari?
Terbangkan aku ke awan-awan.
Lihat-lihat dong kalau jalan.
Eh, lo minta gua?
Tolong ya jangan ada yang berantem di sini.
Gak usah ikut campur lo.
Tapi gue mau ikut campur, kenapa emang gak boleh?
tidak mau ga usah ikut k cenang
pokoknya biar dirapar
gua baru output berantem

Nama lu siapa?
Tinggal sendiri gua nih.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Ya udah lu aja masa gua.
Lu lihat temen gue nih.
Nah, lu lihat.
Udah, cukup bikin.
Lu tuh bisa gak sih gak cari masalah, ribut terus?
Nih ya, gue jelasin nih.
Gue jelasin ceritanya.
Ada cewek di sini.
Ditabrak sama dua jamet itu.
Ya ribut terus dibantuin sama tuh cewek.
Nah, ini dia nih.
Ini pasti pic cewek tadi nih.
Halo, Mas. Mas jemput saya di Jalan Prabu ya sekarang.
Eh, urusan lu sama Wulan gimana tuh?
Gue kayaknya dicuekin ya sama dia.
Gue WA gak dibales-bales.
Sama Wulan lu ya?
Loh, sekarang gini.
Gue nunggu balasan dari Wulan.
Kan gue nunggu jawaban dia.

Jakarta, dia malah pergi ke luar negeri.
Ya kan dia lagi nyari universitas yang bagus.
Iya, gue tahu.
Tapi waktu momennya gak pas.
Kenapa nggak pas gue udah pulang ke Amsterdam?
Jadi kan bisa ketemu.
Udah, gak diangkat.
Berat kali HP-nya dicor.
Tapi nih ya, lo mending cari cewek deh.
Karena lu bakal dapet 3 keuntungan langsung.
Yang pertama nih ya, lu bisa bikin Wulan cemburu.
Yang kedua, lu bisa membangkitkan raga-raga picisan yang ada di dalam tubuh lu.
Puisi lu bisa aktif lagi, men.

Salam.
Eh,
Radit.
selamat tinggal mas
Gak bareng sama Yola?
Bukannya udah pulang ya?
Memangnya Nak Radit gak mampir ke tempat les musiknya?
Which is kata temen-temennya.
Udah pulang katanya.
Malah tadi saya.
Gak apa-apa, Bu.
Yaudah kalau gitu saya pulang ya, Bu.
Nggak mau mampir dulu, masuk dulu ya ke dalam.
Gak usah, Bu, salam aja nanti buat Yola.
Ya udah, salam juga buat mama papa ya.
Tadi Radit nungguin kamu.
Ya udah biarin aja, mah.
Kamu kenapa sih sama Radit?
Anak itu baik.
Radit tuh kasar sama aku.
Mama gak percaya dia kasar sama kamu.
Mama sama papanya aja baik.
Dia posesif, Ma.
Itu artinya dia mencintai kamu.
Enggak, Ma. Kalau orang cinta itu gak kayak gitu.
Mama gak mau denger kamu jelek-jelekin Radit lagi.
Dia itu calon suami kamu.
Aku gak cinta sama dia, mah.
Tapi Radit cinta sama kamu.
Lebih baik kita hidup dengan orang yang mencintai kita daripada kita hidup dengan orang yang kita cintai, Nak. Karena kenapa? Sebesar
Apa pun kita mencintai orang itu, kita tetap akan menderita. Ya Allah, pasti.
Tapi sama orang yang sama-sama saling mencintai sama Yola.
Yola, Mama yakin kamu bisa mencintai Radit.
Kamu akan memupuknya.
Lalu kamu akan menunggu bertumbuh, berbunga, dan berbuah menjadi anak-anak yang sangat lucu.
Kalau tidak ada papa sama mamanya Radit, kita mau tinggal di mana?
Terus kamu mau sekolah di mana?
Pokoknya, setelah kamu lulus SMA, kamu harus menikah dengan Radit.
kamu belajar apa lagi rachel
tadi kadang kadang saya ini k influential
aku mimpi untuk mempunyai kuliah writers iki untuk neraka
Thank you.
aku mudah untuk memperkuat deskripsi tajam
Ngapain emang?
Lah, ngapain? Kan Bu Salama ulang tahun hari ini, ayo cepetan mandi.